Nah, di Foodpedia kali ini makanan beku memang lebih praktis untuk diolah.
Tapi sering sekali kita bertanya-tanya apakah kadar gizinya ini sama dengan bahan yang segar begitu.
Iya, pasti berpikir ya tentu tidak sama lah ya, karena kan sudah dibekukan, ada bahan pengawet.
Nah, tapi ini ada informasi lain. Jika Anda menyukai makanan beku,
Ada baiknya memang Anda mengetahui makanan apa saja yang kandungan gizinya tidak berkurang ketika dibekukan.
Feeling ya Mbak ya, kayaknya di mana-mana lebih yang fresh ya daripada yang ada. Ini kan paling nggak ada pengawetnya ya. Karena penyajiannya mudah, tinggal digoreng tanpa bumbu, tanpa apa, langsung pakai saus sudah jadi. Bagusan yang fresh.
Cuman ada kelebihan dan kekurangannya aja gitu. Kita ambil praktisnya aja. Ya, kalau saya lebih suka yang fresh, Mbak, yang daging baru dipotong. Kalau ini kan cuma untuk selingan aja tambahan. Ya, gizinya lebih.
Makanan beku seperti sayur, buah, dan daging menjadi sangat populer di masyarakat.
Karena praktis dalam penyajiannya dan juga makanan menjadi lebih tahan lama.
Lalu, bagaimanakah nilai gizi yang terkandung dalam makanan ini?
Ternyata tidak semua makanan yang dibekukan berkurang kandungan gizinya.
Daging tidak kehilangan protein di dalamnya.
Hanya bahan makanan yang mengandung vitamin yang larut dalam air saja.
Yang berisiko kehilangan nutrisinya jika dibekukan.
Makanan beku memiliki interaksi dengan air.
Dan ketika es mencair saat makanan akan dikonsumsi.
Vitamin hilang bersama air es.
Meskipun kandungan gizi makanan beku dan makanan segar nyaris sama,
Ada juga makanan beku yang telah diolah dengan tambahan pengawet dan penguat rasa.
Jadi memang ada makanan beku yang murni dia tanpa pengawet.
Tapi kalau produsen lebih memikirkan jangka panjang untuk penggunaannya.
Penyimpanannya biasanya ada tambahan zat pengawet.
Nah, zat pengawet ini kalau memang dikonsumsi dalam jumlah yang berlebihan dalam tubuh,
Karena dia masuk ke dalam zat-zat fitokimia.
Zat-zat yang kimia yang ada.
ini kalau berlebihan akan berisiko menjadi imunitas kita menurun
kemudian kerusakan jaringan
bahkan bisa berisiko pada kanker
Jadi imunitas kita menurun, kemudian kerusakan jaringan, bahkan.
tapi jika jumlahnya beresiko pada kanker
Berisiko pada kanker.
Tapi kalau jumlahnya itu masih bisa ditolerir.
Tidak terlalu banyak dalam tubuh, itu bisa dinetralisir.
Selain itu, makanan yang telah dibekukan.
Suhunya perlu disesuaikan dengan suhu ruangan sebelum dimasak.
Agar tekstur makanan tidak rusak.
Makanan beku sebaiknya dipisahkan dalam plastik atau wadah tersendiri.
Untuk menghindar kontak mikroorganisme.
Gloria Angelin, Jakarta.